Pasti yayang gitu sama Kang Ewok. Begini Ceket, saya teh sekarang jelma sibuk ya, orang sibuk.
Jadi tidak perlulah namanya basa-basi ini itu. Sok.
Sebenarnya teh hati Neng Keti teh keblebek pisan, Akang. Kayak Neng.
Keti teh kena musibah, insiden accident gitu.
Anak Neng Keti katubruk euy sama mobil.
Katubruk dan ayeuna teh masuk rumah.
Lalu sekarang bagaimana keadaannya?
Ya, ya begitulah.
Neng Keti nggak bisa pulang-pulang, ada goan wae di dieu.
Ya ngejagain anak kesayangan gitu.
Namanya juga seorang ibu ya.
Hati seorang ibu kan harus sayang sama anak gitu.
Jadi perhatiannya sama anak.
Jadi Neng Keti teh begitu.
Neng Keti juga ikut ikutan kepet kayak Akang Ewok.
Mandi ente, dandan ente, shopping ente, jogging ente.
Sok atuh di stop kapan saja.
Jadi gitu, sok atuh Akang tengokin, jengukin.
Neng Keti Ratu Endorse sang primadona di rumah sakit.
Eh, sebentar, sebentar, Kela.
Ini teh yang sakit siapa ini teh?
Tapi kan namanya juga Neng Keti juga kan perlu hiburan.
Bersender sembari mewek gitu.
Siga di film-film gitu, Akang.
Neng Keti butuh akang.
Begini, berhubung saya memang jelma sibuk sekarang teh ya.
Saudara sendiri aja saya belum jenguk-jenguk ini sampai sekarang ya.
Teman lagi sakit, mendingan kita sama-sama berdoa aja.
Supaya yang sakit ini teh diangkat penyakitnya.
Nah, yang sehat juga jangan sampai sakit.
Aduh, permisi dulu ini teh ya.
Saya mau nyetor dulu ke Bang Ngambang di belakang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Neng, maklum atuh Neng terpaksa.
Ya sagogoda setelah belum nikah teh banyak atau wanita yang menggoda.
Mudah-mudahan mah Abah mah tidak tergoda.
Awas kalau sampai Abah kegoda sama awewe lain.
Bi, Reva mau ke sekolah dulu ya.
Sekolah lagi, Non.
Kan Non teh udah lulus, kok sekolah lagi?
Ya daripada Reva di rumah bi sendirian bete.
Mendingan Reva ke sekolah kan?
Ketemu temen-temen sambil ngomongin mau kuliah di mana.
Sekalian juga Reva mau cek UMPTN nya.
Kalau gitu non teh harus semangat.
Hah, jalanin hidup, belajar terus.
Jangan kayak Surti, yang males belajar akhirnya kayak gini nih Surti nih.
Gak bisa pengen punya gaji gede nan.
Iya, Bi. Berarti Bibi bantu pakai doa aja ya.
Hah, rebes tenang non.
Kalau Non butuh apa-apa bilang Surti aja ya.
Udah doa aja, Bi.
Surti harus ngapain ya buat ngebantuin si Non Repa?
Wah, nanti aja.
Lex, gimana nasib teman kita si Gary?
Kasian juga kalau dia lama-lama dalam penjara.
Kita harus gerak cepat, Lex.
Kita harus bikin Papi Repa cabut tuntutannya.
Kasian juga dia di penjara lama-lama.
Kita coba tekan ancam papinya Reva.
Tapi kali ini kita cegat di jalanan apartemen dia.
Oke, kalau gitu kita berangkat sekarang juga.
tunggu bentar bentar
Tristan di mana?
Kamu datang juga.
Masa kamu sakit?
Nggak aku tengokin.
Ini aku bawain bubur.
Gue batuk-batuk sama.
Lemes aja badan aku.
Yaudah buburnya dimakan deh.
Nih, biar segeran.
biar cepet ya
Emang aku baik.
Ya emang iya udah.
Daripada aku marah.
Kinar ini ternyata ceweknya baik juga ya.
Tapi perhatiannya oke juga.
Kok gak diangkat?
Udahlah biarin aja.
Aku pengen berduaan sama kamu.
nggak boleh ada yang ganggu
Galak banget sih.
Reject lagi dia.
Ini anak kenapa sih?
Mana dia?
Ya udah kalau gitu kita cabut.
Sikap mama tadi ke Boy itu apa nggak terlalu berlebihan?
Katanya mama mau bahagiain Boy.
Sebenarnya apa yang Mama lakukan itu semua demi kebaikannya Boy, Pa.
Kan papa tahu Adriana itu kayak gimana.
Udahlah, Pa, masa diulang-ulang terus sih?
Adriana itu masih mencintai Boy.
Adriana akan melakukan apa pun.
Yang ada nanti Boy tersakiti.
Tapi jujur sih ma, papa ini sebenarnya masih berat.
Kalau Boy itu kuliah di Singapura.
Kita cuma punya anak satu.
Satu loh, Ma.
Yang menurut mama ini adalah jalan terbaik buat Boy.
Mama jangan egois gitu dong.
Kok jadi mama yang egois?
iya ya tuh
aku tuh beli truth mereka
kamu mau berdua dua
tpn dws sudah ada
udah aku di valais
dunia yang sama dong'm
Ya bener baik. Udah, kenapa Bira sama Mang Diman juga ribut kayak akan sama Nyonya? Saling cinta malah ribut.
Mulu. Saha nu saling cinta? Siapa yang jatuh cinta? Fitnah. Fitnah. Ih, mana Ngomong sembarangan. Itu jadi dimarahin Sri. Ih.
Fitnah apaan sih? Cinta, cinta. Ira, Ira, Ira. Kenapa sih Mang Diman sama Bira muna banget gak mau ngakuin kalau mereka
Cinta. Huh, liar Street lama-lama nih. Nah, itu mobil papinya Reva. Lu yakin Lex itu mobilnya bokap?
Reva. Lu yakin aja sama gue. Kalau ternyata bukan gimana? Kita mau bikin rusuh nih, cuy. Hah? Lu tenang aja.
Itu pasti mobil papinya.
Yuk. Berhenti! Ini kan anak Black Cobra. Ngapain lagi sih mereka? Ah, tuh anak-anak ngapain sih?
Non Reva, Non Reva di dalam aja ya. Biar Om yang turun.
Keluar, keluar, keluar, keluar.
Tunggu, tunggu, tunggu, Om.
Lex, kamu kan bokapnya Reva, Lex.
Badannya gede banget, Lex.

Gue jiper sama orang kayak gini.
Lu denger ya?
Kenapa lu pada cegat gua?
Lu pada mencari ribut.
Gue gak mau cari ribut sama lo.
Suruh dia keluar.
Eh, denger ya.
Lu semua tuh pada kagak punya sopan santun. Hah?
Lu semua pada kagak punya tata krama kalau bicara sama orang tua.
Udah gak usah banyak ngomong deh.
Suruh Om B keluar.
Gue kasih tahu sekali lagi ya.
Kalau caranya lu begini.
Lu semua emang harus kudu dikasih pelajaran.
Suwe lu pada ya.
Lo pikir gue takut sama kepala botak lo itu, ha?
Sini lu pada lu.
Keluarin kemampuanmu semua.
Eh, denger semua lo ya.
Gue kasih pelajaran lo lagi ya.
Gue ajarin cara lu sopan santun sama orang tua kalau ngomong.
Kalau gue ketemu lu di jalan, gue bisa
Oke, gua tunggu ancaman lo.
Pergi lu dari hadapan gua. Pergi!
Yaudah deh kalau kayak gitu bagus.
Tenang aja, Nora.
Selama ada Om Bagas, Non Reva akan selalu tenang, aman, dan selalu aman.